Tinjauan Jakarta International Stadium oleh Menteri PUPR dan Ketua Umum PSSI menghasilkan beberapa catatan.
Stadion JIS dinilai belum memenuhi standar FIFA sehingga perlu dibenahi.
Rencana renovasi JIS menuai tudingan.
Ada aroma politis menyerang Anies dari kubu pemerintah pusat.
Sore ini kita akan langsung membahasnya dengan narasumber yang bergabung secara virtual.
Sore, salam sepak bola. Saya Akmal Sinulingga juga dong.
Oke, ini dua-duanya udah Sinulingga, tinggal Mas Akmal doang yang bukan.
Bang Arya, Ketua Umum PSSI Pak Erick Thohir menyebut.
Jika FIFA datang hari ini, pasti Stadion JIS dicoret dari daftar Stadion Piala Dunia U17.
Ini ya, kami itu sudah merenovasi 22 stadion Indonesia.
Kemarin ketika kita untuk persiapan Piala Dunia U20, ada 6 stadion sudah direnovasi.
Termasuk GBK loh yang keren itu.
Semua direnovasi supaya semua standar FIFA.
Nggak ada yang nolak.
Ini ketika kita mau lihat di Jakarta ada JIS nih.
Ya sudah, kita lihat.
Karena kita sudah berpengalaman dalam hal proses stadion-stadion lainnya.
Jadi tahu kita ini.
Bisa nggak memenuhi standar FIFA.
Sama dengan stadion lainnya.
Nggak ada bedanya dengan stadion lainnya.
Jadi sama aja.
Apakah kalau kita GBK kita renovasi itu menghilangkan Bung Karno gitu?
Atau juga GBT di Surabaya.
Pak Jokowi loh itu.
Itu juga enggak.
Nggak ada masalah.
Semua stadion yang memang nggak memenuhi syarat kita perbaiki dan renovasi demi.
Untuk bisa dipakai selanjutnya oleh PSSI ataupun klub-klub bola yang ada.
Selama ini kan sayang juga.
Di sini dikatakan nggak standar apa semua.
Tapi kan cuma sampai level itu.
Kalau kami kan tidak.
Kami PSSI ini justru standar.
Kita perbaiki supaya bisa dipakai selanjutnya.
Jadi bukan untuk dipolemikin.
Karena kita pengen, kami orang bola pengen makin banyak lapangan bola yang dipakai untuk bola dan bisa standar FIFA.
Ya kami yang senang.
Semua pemain bola, semua supporter bola akan happy, bahagia ketika makin banyak lapangan bola.
Jadi nggak usah ada kekhawatiran ketika ada yang direnov.
Takut langsung, jangan.
Ya semua juga direnov.
Bang Arya dari.
Bang Arya, dari hasil inspeksi apa saja sebetulnya kekurangan JIS yang perlu direnovasi ataupun diperbaiki?
Yang pertama kita akses masuk.
Ya, kita tahu akses masuknya ini.
Tapi kita lihat juga konsepnya JIS yang sebelumnya.
Oh, memang ada yang perlu ke depannya dipercepat pembangunannya.
Kemarin itu kita ini nggak hanya waktu kasus, bukan kasusnya ya Dewa.
Tapi waktu Persija lawan Chonburi itu juga, itu teman-teman Jackmania teriak itu.
Ketika mereka hanya dikasih satu akses, itu bahaya untuk keselamatan penonton.
Karena bagi kami adalah yang penting keselamatan.
Karena gini, kami udah ada kejadian namanya Kanjuruhan.
Kami nggak mau ada kejadian berikutnya.
Dan kami ini sekarang, bola Indonesia ini sekarang lagi dipantau oleh FIFA.
Dan kami harus jaga banget.
Makanya untuk menjaga itu Liga 1 sekarang pun bahkan itu hanya bisa penontonnya, supporternya home saja.
Yang away nggak boleh datang.
Karena kami harus jaga yang namanya keamanan dan keselamatan dari. Oke, selain
Selain akses transportasi apa saja?
Itu sih, Mbak.
selain akses masuk apa
Masuk apa?
Rumput juga gitu.
Rumput juga kita kemarin udah dicek gitu ya.
Ini yang ngecek juga bukan abal-abal.
Itu dia ada yang bilang bahwa dia vendor yang kalah, nggak ada, nggak pernah.
Gini, dia dipakai oleh FIFA untuk berenovasi.
Membantu, sorry, dia untuk membantu jadi konsultannya PUPR.
Itu dari FIFA sendiri itu.
Yang menunjuk orang itu.
Dan enam stadion itu dia konsultannya.
Dan dia yang diwakili.
Dialah orang yang di samping dari luar yang masuk dari FIFA juga ada pendampingnya dari Indonesia, ya dia itu orangnya.
Oke, jadi dia yang ditunjuk FIFA ya.
Pak Kamal ini.
Pak Kamal ini adalah orang yang ditunjuk FIFA.
Sebagai pendamping di Kementerian PUPR untuk merenovasi stadion-stadion lain begitu ya?
Yang 6 stadion kemarin dia yang dipakai.
Oke, jadi selain akses, rumput, terus apa lagi?
Nah, jadi.
Jadi gini, itu dulu, itu yang utama.
Dua yang utama.
Ini udah biasa.
Luar stadion juga begitu.
Saya mau ke kubunya Mas Anies Baswedan.
Tidak perlu khawatir karena stadion-stadion yang lain juga direnovasi ataupun diperbaiki oleh pemerintah supaya bisa dipakai begitu ya.
Kenapa sangat alergi sekali ketika JIS ini, Jakarta International Stadium, harus direnovasi?
Kenapa kubunya Anies Baswedan merasa Stadion JIS tidak perlu direnovasi?
Kenapa khawatir untuk direnovasi oleh pemerintah pusat, Bang Andi?
Kalau saya sebagai salah satu orang yang mendukung Anies Baswedan.
Saya punya pandangan yang berbeda walaupun saya memahami cara berpikir kawan-kawan itu.
Jadi harusnya pemerintah pusat itu, khususnya PSSI lah ya.
Itu harus berterima kasih kepada
DKI dalam hal ini Jakpro sebagai pengelola dan penanggung jawab JIS.
Coba Anda bayangkan kalau tidak ada JIS di Jakarta, kemudian GBK itu tidak bisa dipakai.
Mau dilaksanakan di mana itu opening and closing ceremony Piala Dunia U70?
Itu. Karena opening dan seremoni usia 17 itu fatsunnya pasti di ibu kota negara.
Nah, GBK nggak bisa dipakai.
Kalau perencanaan U20 itu memang tidak ada JIS.
Karena GBK-nya bisa dipakai.
Tapi sekarang GBK-nya nggak bisa dipakai.
Untung ada JIS.
Saya ingin mengatakan itu.
Untung ada JIS.
Nah, apresiasi terhadap JIS itu menurut saya penting.
Kehadiran JIS yang dirindukan oleh warga Jakarta, yang dijanjikan oleh Pak Jokowi, yang direalisasi oleh kepemimpinan Anies Baswedan.
Menurut saya itu harus dialamatkan dulu dengan baik.
Itu satu ya.
Yang pertama yang saya katakan.
Kalau mengatakan tidak standar FIFA, sebagusnya biar FIFA yang bicara.
Ini biar FIFA yang bicara.
Kasihkan JIS itu sehingga ada assessment mana yang harus dibenahi.
Saya tidak menggunakan kata renovasi ya.
Karena saya yakin kalau saya katakan renovasi nanti kita bisa kejar tuh.
Renovasi itu dari akses masuk, berapa pintu masuk, menjadi berapa pintu masuk.
Nanti secara teknis saya yakin kewalahan lagi itu PSSI itu.
Terus karena itu saya mau bicara.
Kita itu pada.
Tempatnya saja itu.
Bicara bahwa agar Piala Dunia ini berjalan dengan baik.
Ya silakan dibenahi undang FIFA.
Kemudian pasti ada asesor dari FIFA mengatakan ini masih ada waktu.
Oke, Bang Andi.
Disampaikan, oh rumputnya kurang bagus.
Ini yang memberikan vonis terhadap rumput.
Itu bukan orang, bukan menurut saya kalau dibilang.
Apakah benar dia direkomendasikan oleh FIFA untuk menilai rumput itu?
Dan yang ngomong itu pun Menteri PUPR.
Pertama, tidak punya otoritas bicara soal rumput.
Sepak bola karena jabatannya sebagai Menteri PUPR.
Yang kedua adalah tidak punya otoritas lagi-lagi karena itu domainnya FIFA.
Nah, yang menjadi sekarang udah diucapkan ini oleh pemerintah.
Kemudian Menteri BUMN yang juga Ketua Umum PSSI.
Kemudian Menteri PUPR.
Sudah terucap ke ruang publik.
Nah, sudah terucap itu, kemudian Anda boleh lihat.
Jangan hanya dilihat yang orang dari pihak kubunya Pak Anies.
Tapi pihak yang hatersnya Pak Anies menggunakan itu sebagai bahan bakar menyerang Pak Anies.
Oke, Bang Andi.
Bang Andi, kalau misalnya nanti dari FIFA yang melakukan pengecekan dan memang terbukti perlu ada pembenahan.
Saya menggunakan kata-kata Anda ya.
Pembenahan ataupun perbaikan penambahan fasilitas.
Apakah dari kubunya Mas Anies Baswedan mau mengakui?
Bilang nggak standar nggak ada masalah.
Dan nggak ada, pasti tidak ada polemik.
Asal FIFA yang bicara itu.
Dramanya menurut saya kedatangan.
Saya persoalkan Menteri PUPR itu bicara tentang rumput.
Kalau saya sendiri itu mengatakan dia tidak punya kompetensi dan dia tidak punya otoritas.
Nah, sekarang saya yang ketiga soal PSSI.
PSSI ini bukan milik sekelompok orang.
Sepak bola ini milik kita rame-rame nih.
Sepak bola ini bagi kita yang pencinta sepak bola.
Udah seperti agama ini sepak bola ini.
Jadi jangan merasa ketika ada orang memimpin PSSI.
Merasa kami PSSI, tidak kita.
Jadi jangan lagi menggunakan kami seolah-olah yang bukan PSSI itu.
Tidak merasa memiliki PSSI.
Saya kasih catatan.
PSSI di Indonesia itu terlalu kental politisnya.
Terlalu kental politisnya.
Karena itu banyak sekali kepengurusan PSSI itu bermasalah.
Pak Iwan yang kemarin tuh.
Kita nggak usah cerita yang panjang-panjang yang lalu. Ya.
Terlalu kental intervensi pemerintahnya. Ya.
Itu catatan PSSI Indonesia.
Yang dicatat oleh FIFA.
Dan diketahui oleh semua pencinta olahraga.
Baik, saya mau kasih kesempatan ke Bang Arya.
Karena itu saya ingin mengatakan.
Siapa sekarang yang bertanggung jawab?
Yang diberikan amanah.
Untuk mengolah PSSI.
Itu memang harus kita jauhkan dari hal-hal yang sifat politik.
Karena itu Termasuk narasi yang diucapkan. Bang Andi, tahan dulu.
Oke, Bang Andi, tahan dulu.
Ini perhelatan bagus ya, Piala Dunia.
Untuk kita bersama.
Saya mau kasih kesempatan ke Bang Arya.
Anda harus tahan dulu ya.
Harusnya yang melakukan pengecekan dari pihak FIFA saja.
Dan itu akan diterima oleh kubunya Anies Baswedan.
Karena narasi-narasinya dikhawatirkan nanti bias.
Kami ini ngurus bola.
Bukan hanya ketika lapangan JIS.
GBT, GBK, semua juga diurus.
Jadi ini sebenarnya.
Kalau kami main bola aja.
Hari itu U20 ada tiba-tiba kami dibilang berpolitik lagi.
Sekarang sedang politik lagi.
Loh, kami ini sebenarnya.
Ada yang lain-lain.
Bang Arya, kenapa kemudian tidak dari FIFA yang melakukan pengecekan?
Yang dulu pun kami juga.
Sebelumnya yang pertama.
Jadi stadion-stadion yang lain juga dari PSSI ya.
Setelah itu baru FIFA masuk.
Semua juga begitu.
Jadi kami dulu masuk PSSI-nya.
Gitu. Nggak ada masalah.
Ini nggak usah kita polemikin.
Semua juga stadion kita perbaiki.
Kami sepakat bahwa kami butuh JIS.
Kami senang kalau ada dua stadion di Jakarta.
Menguntungkan bagi kami orang bola.
Tidak ada masalah.
Yang bangun Pak Anies, terima kasih.
Nanti yang bangun di Surabaya.
Jangan begitu gua.
Yang bangun di Solo, wali kota Solo.
Terima kasih semua.
Ini kami orang PSSI senang banget loh.
Kalau setiap pemerintah daerah membangun stadion.
Sekarang supaya bisa dipakai untuk standar FIFA.
Maka kami sebagai otoritas bola ya kami yang masuk.
Jadi jangan bilang-bilang kami ini kental politik apa pun dan sebagainya.
Kemarin juga begitu dibikin.
Sama aja kok, kami ini main bola aja.
Itu ada pengamat bola lah.
U20 yang berbeda.
Sekarang berbeda lagi.
Jadi kita bingung, di mana-mana kita dikatakan gimana?
Tahan dulu Bang Arya.
Saya mau kasih kesempatan ke Mas Akmal.
Apakah memang dari sisi para pengamat sepak bola
Melihat memang harus ada yang direnovasi ataupun dibenahi dari Stadion JIS.
Karena banyak kelemahan ataupun banyak kekurangan.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Arya.
Soal rumput dan juga soal akses.
Tapi Mas Akmal jangan dijawab dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Apakah memang harus direnovasi ya?
Karena ada beberapa kelemahan.
Seperti kondisi rumput.
Dan juga akses masuk.
Memang seperti itu ya?
Dari sisi pengamat sepak bola melihatnya bagaimana, Mas Akmal?
Ya, pertama saya ingin mengatakan.
Saya sudah dari awal mewanti-wanti.
Nanti berdekatan dengan agenda politik.
Besar negara ini.
Itu akan sangat syarat di mana-mana dibawa ke ranah politik.
Itu saya memaklumi gitu kan.
Pasti, pastinya dibawa.
Pihak-pihak yang kemudian akan bersaing di level politik nasional.
Dan yang kedua.
Kalau kemudian ada perbaikan perbaikan.
Menurut saya adalah.
Satu hal yang wajar.
Karena kita akan menghadapi event dunia.
Istilahnya perbaikan lah.
Kalau renovasi kan seolah-olah dirobohkan atau dihilangkan semuanya.
Diganti dengan yang baru.
Karena memang dalam proses pembangunan stadion.
Stadion itu selalu diletakkan di daerah yang terpinggir.
Stadion Gelora Sijalak Harupat misalnya.
Sampai terakhir Stadion Lukas NMB.
Itu kan di daerah-daerah pinggiran.
Yang akses transportasi publiknya belum ada.
Nah, ini kemudian kan.
Ini yang belum dilengkapi oleh negara kita.
Baik itu pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Saya pikir akses stabilitas yang ada di Stadion Jakarta Internasional.
Ini yang perlu disempurnakan.
Bahasa saya disempurnakan.
Biar tidak ada ketersinggungan lah istilahnya gitu kan.
Disempurnakan agar kemudian.
Piala Dunia U17 ini bisa berjalan sesuai dengan harapan.
Hilir mudik penontonnya.
Yang paling penting adalah FIFA Safety and Security Stadiumnya bisa dijalankan dengan baik.
Sekali lagi kita sudah punya pengalaman.
Kasus dari tragedi Kanjuruhan.

Tapi saya juga coba memahami misalnya.
Perasaan hati dari apa namanya.
Pihak dari Pak Anies.
Baswedan selaku Gubernur DKI Jakarta.
Yang telah membangun sebuah stadion termegah di Jakarta.
Dengan biaya 4,5 triliun.
Ya wajar misalnya saya berpikir.
Kalau kemudian mereka agak marah dan agak kecewa.
Ketika dianggap misalnya tidak standar.
Karena 4,5 triliun.
Kemudian konsultannya juga nggak main-main.
Waktu itu Bruno Hafot ya.
Yang membangun Astana Arena di Kazakhstan.
Membangun Bramley Moore Dock di Everton.
Kemudian Aviva Stadion.
kemudian membangun london all star
Kemudian membangun London Olympic Stadium.
Yang sekarang menjadi markasnya Tottenham Hotspur.
Nah, jadi sebenarnya permasalahan di sini adalah permasalahan komunikasi sih menurut saya.
Jadi kita ini saling tidak percaya.
Saya juga memahami perasaan Bang Arya.
Karena orang bola itu hanya berpikir yang penting ini.
Piala Dunia bisa jalan.
Gitu kan. Kita sudah trauma dengan.
Injury time gagal.
Perasaan dua perasaan dari Bang Arya dengan Bang Andi ini.
Harus kita bawa ke jalan tengahnya gitu kan.
Saya setuju dengan apa yang tadi katakan Bang Andi.
Mungkin setelah ini FIFA datang untuk menerima laporan-laporan dari pengecekan.
Dan kemudian akan diinventarisir.
Mana yang baru harus dilakukan perbaikan secara simultan.
Mana yang harus hanya sekadar perawatan.
Mana yang harus segera dieksekusi dengan tambahan tambahan tertentu.
Parimental misalnya stadion.
Ini kan masalah keamanan.
Ini juga perlu dibenahi.
Dan saya 3 kali ke stadion.
Memang problemnya kan ini kan di area yang.
Banyak perumahan gitu.
Rumah-rumah atau kantor-kantor.
Sama dengan apa yang ada misalnya di Stadion Gelora Bung Tomo.
Itu kan daerah persawahan.
Atau di Stadion Gede Bage.
Itu kemudian tidak ada akses jalannya.
Kemudian sekarang akan masuk.
Jadi prosesnya mungkin akan bertahap.
Dan yang saya pikirkan adalah bagaimana misalnya nanti penonton-penonton yang hadir.
Kan nggak mungkin bisa parkir di stadion Jakarta International Stadium.
Mungkin parkirnya di Ancol.
Mungkin akhirnya di Kemayoran.
Itu kemudian ada akses bus, shuttle bus.
Atau kalau yang kerennya di Eropa itu tram gitu kan.
Yang bisa mengantar penonton untuk datang ke stadion.
Hal hal itu yang akan dilengkapi dalam kaitannya dengan.
Apa namanya, aksesibilitas Jakarta International Stadium.
Jadi menurut saya adalah saya setuju.
Ada perbaikan-perbaikan yang dilakukan.
Karena ini perbaikan ini kan bukan kepentingannya untuk
tujuan politik dan sebagainya
ini adalah perbaikan perbaikan
jadi kalau kita lihat
Politik dan sebagainya.
Ini kepentingan untuk kepentingan masa depan sepak bola Indonesia.
Mas Akmal sebentar tahan dulu ya.
Mas Akmal, Anda dengar saya tidak?
Diperjuangkan sejak zaman Bang Yos.
Nah, tinggal bagaimana kemudian.
Komunikasi yang tidak menyakiti hati lah.
Kalau dibilang tidak standar FIFA.
Pasti Buro Happold juga marah gitu.
Konsultan yang banyak membangun stadion-stadion di Eropa.
Nah, ini mungkin.
paling penting adalah
Jalan tengahnya mungkin nanti FIFA yang akan mengecek langsung assessment.
Pakai aksesor untuk melihat.
Karena sebelumnya juga 6 stadion yang diajukan PSSI.
Setelah dicek oleh PSSI.
Kemudian FIFA datang untuk melakukan cekan.
Sampai kemudian terakhir.
Sebagai contoh adalah.
Oke, saya tampaknya tidak bisa menginterrupt Mas Akmal ya.
Masih ada yang kurang.
Mas Akmal tampaknya tidak bisa mendengar suara saya ya.
Oke, Mas Akmal tidak bisa dengar suara saya.
Bisa dengar tidak ya?
Suara saya ya.

Tidak.
Oke, dari tadi saya mencoba untuk menterap Anda.
Tapi tampaknya nggak kedengaran.
Saya mau soal rumputnya.
Kalau soal aksesnya.
Kalau soal aksesnya mungkin sudah menjadi.
Sudah menjadi perhatian bahwa memang akses masuknya itu.
Bagaimana dengan kondisi rumputnya?
Siapa yang berhak memberikan penilaian?
Apakah memang harus ada perwakilan dari FIFA langsung?
Atau cukup dari Kementerian PUPR dan juga PSSI?
karena pssi sudah pernah menerima
Itu di stadion-stadion lain. Syaratkan ada tiga kategori rumput yang bisa digunakan untuk lapangan sepak bola standar FIFA ya.
Pertama rumput alami.
Kedua rumput sintetis.
Ketiga rumput hibrid.
Rumput hibrid ini yang dipakai di Stadion Jakarta International Stadium.
Kelasnya ini sama dengan Allianz Arena.
Sama dengan apa namanya Wanda Metropolitano di Atletico Madrid.
Sama dengan White Hart Lane di Tottenham Hotspur.
Dan sama dengan di Stadion Santiago Bernabeu.
Bentuknya hibrid yang memang disiapkan ini bukan cuma buat altar lapangan bola.
Tapi juga disiapkan untuk konser konser atau kegiatan kegiatan di luar bola.
Sehingga rumput ini ditanamnya memang di atas karpet gitu kan.
Oke, pertanyaan saya langsung saja, kita nggak bicara itunya.
Kemudian misalnya.
Mas Akmal, langsung saja saya ingin tanya siapa yang berhak memberikan penilaian terhadap rumput?
Oke, tampaknya terjadi kendala komunikasi ya.
Dengan Mas Akmal ya.
Dia tidak bisa mendengar suara saya ini.
Sepertinya Mas Akmal.
Saya mau ke Bang Andi lagi.
Anda melihat bahwa renovasi ataupun perbaikan di Stadion JIS ini apakah memang syarat muatan politisnya?
Tidak mengatakan begitu.
Karena apa yang sudah keluar dari mulut pejabat-pejabat itu.
Dan salah satunya ketua umum PSSI.
Itu kan ditangkap orang.
Anda bisa bayangkan omongan itu dijadikan bahan untuk DPRD DKI.
Untuk memeriksa Anies Baswedan dengan tuduhan ada korupsi dan macam-macam.
Itu apa tidak menjadi politik itu?
Maksudnya kita nggak bisa mengatakan tidak ada implikasinya terhadap politik.
Itu karena itu.
Bung Akmal benar.
Ini soal komunikasi.
Misalnya contoh soal komunikasi.
Jakpro sebagai penanggung jawab.
Dan pelaksana apa namanya JIS itu.
Harusnya diajak bicara.
Langsung oleh ketua umum PSSI.
Seperti apa, seperti apa.
Dan kemudian kalau ada yang kurangnya benahi.
Ini untuk sepak bola.
Untuk hajatan negara.
Tapi karena komunikasi yang dikata Bung Akmal tadi itu.
Karena dia cocok saya kira Bung Akmal jadi ketua umum PSSI ini ke depan ini.
Karena komunikasi ini penting.
Yang dipersoalkan ini adalah sesuatu yang keluar dari mulut pejabat.
Itu menjadi bahan bakar.
Dari orang-orang menjadi yang haters ya Anies itu.
Kemudian menyerang Anies.
Kemudian kelompok ada sebagian kelompok di
Menurut saya itu sebenarnya reaksi yang wajar menurut saya itu.
Nah, karena itu.
Saya setuju ya.
Misalnya di ujung ini saya mengatakan.
Pak Erick Thohir sebagai Ketua Umum PSSI mengatakan,
Biar FIFA nanti yang menentukan itu semua.
Itu yang betul.
Harusnya itu dari awal itu.
Lah biar pi singa.
Sehingga yang terjadi adalah kerja, kerja, kerja.
Saya justru lebih concern.
Saya kepingin lihat PSSI besok.
Itu mengelola tim.
Yang kita dapat buy nih.
Pasti kita ada pesertanya nanti dari Indonesia.
Anak-anak usia 17 tahun itu.
Main Piala Dunia usia.
Saya berharap setidak-tidaknya.
Kalau tidak bisa masuk.
Masuk 16 besar lah.
Kalau pertandingan Indonesia.
Itu kebanggaan kita itu.
Nah kalau pertandingan-pertandingan yang lain.
Nggak akan rame itu.
Kalau negara-negara lain.
Tidak seperti Piala Dunia.
Kadang-kadang kita bicara.
Itu terlalu hiperbolistik.
Itu yang ketiga.
Terakhir saya mau katakan ini.
Singkat saja, saya mau kasih kesempatan ke Bang Arya.
Akses pintu masuk ke dalam area JIS.
Dan kemudian akses masuk ke dalam Stadion JIS.
Itu hal yang berbeda.
Sehingga akses masuk yang dikatakan itu akses masuk yang mana?
Kalau akses masuk ke arena JIS.
Ada Transjakarta.
Dari Senen ke JIS.
Ini maksudnya akses pemain.
Akses masuk pemain.
Dan kita pernah bikin friendly match.
Di DKI itu sudah ada.
70 ribu, itu 15 menit keluar orang semua.
Kalau kita bilang kami dapat informasi begini.
Loh, nanti informasi Anda akan berkompetisi dengan informasi kita.
Saya mau kasih kesempatan ke Bang Arya.
Waktu kasus konser Dewa.
Tapi masalahnya adalah pengaturan flow orang.
Orang menunggu terlalu lama.
Second, saya udah kasih kesempatan ke Anda, Bang Andi.
Jadi semua ini bisa kita selesaikan dengan baik untuk kepentingan bangsa dan negara lah.
Saya mau ke Bang Arya.
Ini sebetulnya persoalan komunikasi saja.
Kalau menurut Bang Andi tadi sebaiknya pada saat itu pihak Jakpro diajak bicara dulu.
Oleh PSSI dan juga Kementerian PUPR.
Tadi dikatakan juga oleh Mas Akmal.
Ini ada persoalan komunikasi yang membuat menjadi sentimen personal begitu.
Makanya kalau kita nggak tahu.
Jangan dulu kita banyak juga langsung ngejar-ngejar.
Yang namanya Jakpro itu diajak ngobrol.
Ikut rapat di PUPR.
Direkturnya semua ikut.
Sampai korsek-korseknya ikut semua.
Bahkan mereka juga yang dampingi ke JIS.
Jadi kalau dibilang nggak ada komunikasi, itu nggak benar.
Bahkan orang Jaksel ditanya.
Semua ditanya ke Jakpro.
Kalau lewat liftnya, liftnya di mana?
Semuanya Jakpro yang bawa kita.
Kami kan nggak tahu jalan di JIS.
Yang tahu jalan kan Jakpro.
Jakpronya tuan rumah pada saat itu.
Dan dia diskusi di situ juga.
Jadi kalau ada yang bilang bahwa dia nggak dilibatkan itu bohong.
Tapi Jakpro mengakui ya bahwa perlu perbaikan ya.
Jadi jangan kita jangan polemikkan sama Jakpro.
Kita hargai kok, kita senang sama Jakpro kok.
Ini persoalan Bang Andi dan kawan-kawannya dan lawan-lawannya.
Mereka aja ribut-ribut sendiri dan sebagainya.
Kalau kita sih tetap aja.
Kami ingin Pak Edi.
Kami terima kasih kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Nah, ini ada alternatif baru.
Tidak ingin hanya jadi polemik.
Kita perbaiki JIS-nya.
Supaya ke depan bisa dipakai sepanjang masa.
Nanti perbaikan lagi.
Mana ada bisa bagus terus.
Kalau di tempat-tempat lain setahun sekali itu perbaikan juga.
Nggak usah khawatir.
Kita ini sebenarnya.
Kalau katanya takut renovasi.
Jangan bahasa renovasi.
Yang penting ini JIS.
Bisa untuk keselamatan.
Bisa keselamatan pemain.
Kalau kita cuma itu.
Jadi jangan lebar-lebar.
Kalau soal ada yang berantem politik.
Ya itu urusan mereka lah.
Kami nggak ada ikut campur urusan itu.
Kami tahunya kerjain aja.
Dan kita akan konsultasi ke FIFA.
Itu bagian kami.
Kita tunggu nanti bagaimana.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil perbaikan dari Jakarta International Stadium.
Dan kita harapkan sekali lagi.
Ada komunikasi yang baik.
Sehingga tidak menimbulkan polemik.
Dan membuat kita tetap menjadi tuan rumah Piala Dunia U17.
Jangan sampai persoalan politik membuat kita batal lagi menjadi tuan rumah Piala Dunia U17.
Masing-masing pihak harus sama-sama mengkoreksi diri.
Dan menahan diri dalam perhelatan pilpres ini.
Dan juga Piala Dunia U17.
Karena sepak bola tidak boleh dicampurkan dengan politik.
Terima kasih sekali.
Tiga orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Andi Sinulingga.
Kemudian Arya Sinulinga.
bapak bapak terima kasih banyak banyak
Bergabung.
terima kasih banyak banyak
terima kasih sudah bergabung